Ibu kota membuat Meidi mencari pekerjaan melalui bantuan aplikasi. Saat ini, Meidi bekerja sebagai staf pengajar di sebuah taman kanak-kanak di Jakarta. Proses mendapatkan pekerjaan ini tidaklah mudah. Berbagai macam cara sudah dilakukan oleh Meidi.
Baik mengirimkan surat lamaran maupun menggunakan aplikasi pencari kerja.
Sebelumnya sih saya pernah coba pakai aplikasi LinkedIn dan Glints juga.
Cuman di Kormo ini kita lebih cepat untuk dipanggil ke interview dibanding dengan aplikasi lainnya.
Cuman sayangnya di Kormo ini job requirement-nya kurang jelas.
Jadi kita kurang tahu apakah kita qualified atau enggak di suatu pekerjaan.
Dan juga dia pilihan untuk kerja yang akan kita apply juga lebih sedikit dari aplikasi yang lainnya.
Meidy tidak sendiri.
Jumlah lulusan dalam tanah air berada di sekitar 2 juta setiap tahunnya.
Badan Pusat Statistik mencatat.
Jumlah pengangguran meningkat menjadi 7,07 juta orang per Agustus 2020.
Hal ini yang memicu perusahaan-perusahaan rintisan untuk menggarap sektor kerja.
Perusahaan pencari lowongan kerja seperti
Memang sangat membantu menyerap tenaga kerja yang tiap tahunnya selalu bertambah.
Terutama pengangguran muda yang baru lulus sekolah.
Agar bisa mengisi posisi level pemula di sektor-sektor yang berkembang pesat.
Seperti retail atau bisnis on demand.
Salah satu platform terbaru di bidang tersebut adalah Kormo.
Yang dirilis oleh Google di tahun 2009.
Warung adalah salah satu aplikasi.
Di mana kita ingin mempertemukan orang-orang yang baru mulai mencari pekerjaan.
Yang sekarang lebih banyak offline.
Apakah itu mungkin dari sisi retail.
Apa dari sisi baru mulai kerja deh contohnya.
Sekarang mungkin kerjaannya hanya dipasang di dinding-dinding aja.
Atau di WhatsApp group atau di grup chat aja.
Sekarang kita dengan aplikasi ini kita ingin mempertemukan orang-orang.
Untuk mendapatkan kerjaan itu.
Jadi itu adalah hal-hal step pertama.
Untuk orang masuk ke dunia digital.
Teknologi memang mempermudah mencari pekerjaan.
Para pencari kerja kini tidak perlu lagi mengirim lamaran secara manual.
Tim Liputan CNN, Jakarta.